Indonesia. Pesona keindahannya yang sudah dikenal sejak dahulu menjadi daya tarik tersendiri sehingga selalu dikunjungi oleh turis asing setiap harinya.
Peningkatan turis asing ke Indonesia tentu menambah pendapatan devisa negara. Hal ini yang membuat pariwisata semakin didorong agar terus berkembang.
Kemajuan sektor pariwisata perlu didukung oleh berbagai infrastruktur, termasuk ketersediaan penukaran valuta asing sesuai dengan ketentuan penggunaan rupiah di seluruh wilayah Indonesia.
Adanya beberapa money changer yang belum memenuhi standar dikhawatirkan berpotensi mengakibatkan ketidaknyamanan bagi wisatawan.
Untuk mengantisipasi hal ini, Bank Indonesia menetapkan kebijakan pemurnian usaha money changer yang berfokus hanya pada penukaran valuta asing.
Kebijakan ini juga mendorong money changer agar menjadi usaha berizin.
Sebagai bentuk dukungan program pemerintah dalam meminimalisir risiko pencucian uang dan pendanaan terorisme.
Mulai dari logo money changer berizin yang disertai QR code, hingga aplikasi untuk menemukan money changer berizin terdekat.
Kemudahan ini membawa kenyamanan bagi para nasabah yang bertransaksi di money changer BRI.
Selain kursi yang transparan,
Transaksi mereka terjamin, sehingga nasabah merasa terlindungi.
Sosialisasi perizinan juga disampaikan oleh Kontak Senter Bank Indonesia.
Bicara 131 kepada para pengusaha money changer.
Baik melalui interaksi langsung maupun telepon dan sosial media.
Pemrosesan izin suatu money changer juga bisa dilakukan secara online.
Dengan aplikasi e-licensing, pengusaha dapat mengurus perizinan.
Dengan cepat serta tidak dipungut biaya.
Melalui sosialisasi yang terus dilakukan, jumlah money changer berizin kini kian bertambah.
Sehingga tindak kejahatan dapat dihindari.
Selain mendorong stabilitas perekonomian negara,
Bank Indonesia pun dapat mengawasi tiap transaksi yang dilakukan di seluruh money changer.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.